Kita ke informasi selanjutnya, BPBD Kabupaten Lumajang melaporkan terjadinya peningkatan aktivitas Gunung Merapi di Gunung Semeru sekitar pukul 3 sore waktu setempat. Tampak abu vulkanik menyembur.
Dan akibat kejadian ini masih terus dikaji oleh BPBD Kabupaten Lumajang dan pantauan dan penyiagaan personel saat ini dilakukan di lokasi dan kami juga akan terus berupaya untuk menghubungi pihak terkait untuk mengkonfirmasi bencana letusan Gunung Semeru ini yang ada di Lumajang.
Kita akan tunggu dan kita akan update di program CNN Indonesia hari ini.